Putri biar saya aja yang nganter, Pak.
Dengar baik-baik ya, kulkas.
Ibu udah tahu semua kebohongan lo.
Jadi lo gak perlu caper lagi depan ibu.
Semua masalah yang menimpa Putri itu gara-gara lo.
Udah dong, udah.
Udah deh, kalian mau berantem lagi.
Mau ribut lagi?
Gue udah capek banget.
Gue juga mikirin keadaan ibu yang lagi sakit.
Jadi jangan tambahin beban pikiran gue.
Belum lagi masalah kuliah anaknya.
Saya ingin cepat-cepat jadi pasangan hidupnya, Jo.
Saya ingin bahagiakan dia.
Iya, Pak Bos.
Kamu dengar saya nggak?
Dengar, Pak Bos.
Gimana menurut kamu?
Jo, kamu kenapa sih?
Kenapa apanya ya Pak Bos?
Kamu nyimak gak omongan saya tadi barusan?
Nyimak, Pak Bos.
Ya terus pendapat kamu apa?
Saya jadi nggak konsen gara-gara Non Mel.
Iya, Pak Bos.
Lagi ada masalah kamu?
Saya nggak suka ya.
Kalau ada yang ditutup-tutupin.
Nggak ada kok, Bos.
Kamu tahu kan resikonya kalau bohong sama saya?
Tahu, Pak Bos.
Iya, kenapa, Dad?
Daddy kok kayak mau marah gitu ke aku?
Terus kenapa Daddy manggil akunya kayak gitu?
Daddy cuma pengen reschedule.
Dinner kita yang tertunda, Mel.
Daddy pengen cepet-cepet kenalin wanita pilihan Daddy ke kamu.
Tapi Daddy masih inget kan syaratnya apa?
Tumben drumnya keras banget.
Kasian usus goreng.
Pasti dia capek banget harus double job.
Dari restoran, sekarang dia ke kafe.
Berani kamu main-main sama saya.
Kamu ingkar janji ke saya.
Kamu tidak kasihan lihat papa kamu menderita?
Apa mau saya bikin menderita lagi?
Om udah janji sama saya.
Kalau penuhi janji kamu.
tapi kamu ngerusak segalanya
gak ada masalah
kalau ada yang mau dipercaya
Sudah.
Saya ada urusan semalam.
Janji saya masih berlaku.
Kalau kamu datang ke dinner.
Yang akan saya reschedule.
Saya usahakan, Om.
Tapi cuma dinner doang ya.
Gak ada yang lain-lain.
Tapi kalau kamu membatalkan lagi.
Gue terpaksa lakuin ini.
Supaya penderitaan papa bisa sedikit berkurang.
Papa tetap yang terbaik.
Karena gue ngerti.
Papa jadi berubah kayak gini tuh.
Gara-gara Om Raymond yang selalu neken Papa.
Kamu dengar sendiri kan?
Ya tapi kan pangeran belum tentu dateng.
Udah, kamu tenang aja.
Daddy pasti jamin dia pasti akan datang.
Pokoknya kalau My Prince gak dateng,
Jangan harap aku mau dinner sama wanita itu.
Apalagi terima dia ke dalam rumah ini.
Ini pangeran selalu bikin masalah sama saya.
Kalau bukan karena Mel, Jo.
Udah saya habisi dia.
Kalau pangeran selalu gagal rencana saya.
Kok Pak Regar di sini sih?
Kayaknya tadi di dalam gak ada Pak Regar deh.
Emang saya baru datang.
Saya sengaja kemarin untuk jemput.
Damo po.
Dan itu jadi tugas saya.
Ada apa, Pak Regar?
Saya mau jemput my future daughter.
Gak usah, Pak Regar.
Lagian dari
Ah, nggak usah, Prince.
Saya soalnya udah janji sama my future wife.
Kalau saya selalu menjaga my future daughter.
Putri biar saya aja yang nganter, Pak.
Biasanya kan juga saya.
Ini udah tugas saya.
Lagian Bu Nawang udah tahu kebohongan kalian.
Dengar baik-baik ya, kulkas.
Ibu udah tahu semua kebohongan lo.
Jadi lo gak perlu caper lagi depan ibu.
Semua masalah yang menimpa Putri itu gara-gara lo.
Udah dong, udah.
Kalian mau berantem lagi?
Mau ribut lagi?
Gue udah capek banget.
Gue juga mikirin keadaan ibu yang lagi sakit.
Jadi jangan tambahin beban pikiran gue.
Yuk, Pak, kita pergi aja.
Ini semua gara-gara lo.
Harusnya lo itu sadar.
Dan lo harusnya ngindarin Putri.
Karena lo sumber masalah buat Putri.
Daripada lo kebanyakan ngomong, kita lihat aja besok.
Siapa yang pantas buat jauhin usus goreng.
Dan siapa yang pantas buat dapetin dia.
Karena nanti, di saat lo terkapar di hadapan gue,
Di saat itu, lo harus menjauh dari Putri selamanya.
Jangan lupa ya, jam 9 tepat besok.
Siapa pun yang telat, bahkan 1 menit pun, dia dihitung kalah.
Sampai ketemu besok.
sampai ketemu besok
Kok Putri belum pulang ya?
Akhirnya kamu pulang, Put.
Kok pulangnya malem banget?
Iya Bu, tadi soalnya pelanggannya rame banget.
Jadi pulangnya juga telat deh.
Ibu tuh cuma khawatir kamu pulang-pulang malam kayak begini, Put.
Pokoknya Putri aman.
Kalau saya antar jemput.
Tapi kan saya jadi ngerepotin Pak Regar.
Saya nggak pernah merasa direpotkan kok, Bu.
Justru ini udah tugas saya sebagai future fathernya Putri.
Terima kasih ya Pak Regar.
Ya udah Bu, masuk aja nggak enak udah malam.
Silakan, Bu. Put.
Mari, Pak.
Makasih, Pak.
Iya, sama-sama, Put.
Ah, iya Pak Regar.